Kecelakaan yang melibatkan satu unit bus pariwisata terjadi di Kecamatan Cikidang,
Kabupaten Sukabumi sekitar pukul 12 Sabtu siang.
Akibat kejadian ini belasan penumpang dilarikan ke rumah sakit.
Untuk mendapatkan pertolongan pertama.
Beginilah proses evakuasi yang dilakukan pada Sabtu siang.
Untuk mengeluarkan korban yang terjebak di dalam bangkai bus.
Belum ada rilis pasti jumlah korban dalam kecelakaan ini.
Namun sedikitnya belasan penumpang yang menjadi korban dalam kecelakaan ini.
Dibawa menggunakan ambulans dan mobil pick up.
Ke Rumah Sakit Umum Daerah Pelabuhan Ratu untuk mendapat perawatan.
Sebuah bus yang mengangkut puluhan wisatawan arung jeram.
Terperosok ke jurang di Jalan Raya Cikidang, Sukabumi, Jawa Barat.
Korban tewas dan luka-luka dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Palabuhan Ratu.
Puluhan korban luka terus berdatangan ke RSUD Palabuhan Ratu.
Dari peristiwa kecelakaan maut yang terjadi di Jalan Raya Cikidang.
Desa Cijambe, Kecamatan Cikidang, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Hingga kini seluruh korban masih mendapatkan penanganan intensif.
Di RSUD.
Palabuhan Ratu.
Sudah terhubung dengan jurnalis Trans.
Media Ahmad Fikri di Sukabumi, Jawa Barat.
Fikri, sejauh ini berapa jumlah korban yang berhasil didata?
Akibat kecelakaan yang terjadi pada siang tadi?
Selamat sore, Yuda.
Dapat saya laporkan saat ini kondisi TKP di Kampung Bantar Selang.
Desa Cijambe, Kecamatan Cikidang, Kabupaten Sukabumi, bahwa polisi.
Masih melakukan olah TKP di tempat kejadian.
Namun seluruh korban.
Saat ini sudah dibawa ke 3 rumah sakit umum daerah yang ada di Kota Sukabumi.
Yaitu RSUD Pelabuhan Ratu, RSUD Sekarwangi, dan RSUD R. Samsudin Kota Sukabumi.
Jumlah korban hingga sore ini dapat kabar terbaru dari rumah sakit itu.
Sejumlah 23 orang yang meninggal dunia, Yuda.
Fikri, dari 23 orang yang meninggal dunia lalu,
Berapa banyak jumlah penumpang dalam bus?
Yang mengalami kecelakaan siang tadi, Fikri.
Ya, jumlah penumpang manifest data dalam bus itu ada 36 penumpang.
Di mana mereka adalah rombongan karyawan dari sebuah dealer di daerah Bekasi dan Bogor.
Yang akan melakukan acara gathering di lokasi wisata Arung Jeram di Cikidang ini, Yuda.
Mereka berangkat dari Lido secara bersama-sama.
Menggunakan 5 bus.
Tetapi bus pertama hingga bus keempat bisa lolos melewati tanjakan yang ada di Cikidang ini.
Namun di terakhir naas kondisinya karena diperkirakan supir bus tidak menguasai medan yang ada di Cikidang ini.
Ya, Fikri, mungkin kalau tadi Anda katakan memang ada kondisi di mana salah satu bus.
Di mana pengemudinya tidak bisa menguasai jalannya kendaraan karena medan yang tidak terlalu dipahami.
Mungkin Anda bisa mendeskripsikan seperti apa kondisi lalu lintas ataupun kondisi medan di sana, Fikri?
Ya, di Cikidang ini merupakan jalur berbukit di mana belokan dan tanjakan serta turunan curam.
Yang memang kondisinya sangat membahayakan bagi mereka yang baru melintasi daerah wisata jalur Cikidang ini.
Namun meskipun beberapa rambu sudah diberikan oleh pemerintah untuk mengingat agar.
Bus besar supaya tidak memasuki lokasi, namun masih banyak bus-bus besar pariwisata yang nekat masuk lewat sini.
Karena untuk mempersingkat waktu. Begitu, Yuda.
Ya, jadi sampai saat ini proses olah TKP masih dilakukan sehingga belum diketahui penyebab kecelakaan.
Selain tadi karena faktor bagaimana pengemudi belum bisa menguasai medan.
Lalu tadi saya lihat di belakang Anda begitu banyak warga sekitar yang masih berkerumun.
Bagaimana kondisi lalu lintas di sana?
Dan juga apakah ini mengganggu arus lalu lintas di kawasan Cikidang?
Ya, Yuda, dapat saya laporkan bahwa semakin sore banyak masyarakat yang datang ke sini.
Untuk melihat kondisi bus dan polisi yang sedang melakukan olah TKP.
Saat ini dapat saya kabarkan bahwa kondisi di jalur Cikidang ini memang tidak terlalu macet.
Karena memang hanya sedikit kendaraan yang melintasi jalur ini.
Karena memang jalur ini cukup.
Jalur yang berbahaya dan termasuk jalur tengkorak di Sukabumi ini, Yuda.
Baik, Ahmad Fikri, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari kawasan Sukabumi.
Selamat bertugas kembali.